Kami ulangi kembali informasi terkini, terjadi sebuah ledakan di sekitar kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Dua orang dikabarkan terluka dalam ledakan ini.
Dari informasi yang berhasil kami himpun, ledakan terjadi pada Selasa pagi.
Pukul 7 lebih 5 menit waktu Indonesia bagian Barat.
Kejadian berada di area Taman Monas, seberang kantor Kementerian Dalam Negeri Gambir, Jakarta Pusat.
Aso Sumantri, saksi mata yang berada di lokasi kejadian,
Menjelaskan bahwa saat saksi sedang melakukan pembersihan area taman.
Terdengar ledakan yang cukup keras di TKP.
Korban merupakan anggota TNI yang sedang berolahraga.
Saat ini sedang dilakukan pendalaman lebih lanjut oleh tim Gegana dan tim identifikasi Polda Metro Jaya.
Serta Polres Jakarta Pusat.
Adapun kedua korban tersebut telah dibawa ke RSPAD untuk penanganan lebih lanjut.